Kita kembali ke ibu kota, maksud kami Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama istrinya Ferry Farhati mengunjungi RSUD Pasar Minggu untuk menjenguk pasien penderita demam berdarah.
Di RSUD Pasar Minggu saat ini terdapat 49 pasien yang dirawat inap karena terjangkit virus demam berdarah.
Menurut Anies Baswedan, di Jakarta ada 876 pasien penderita demam berdarah yang sampai saat ini sejak Januari 2000.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan beberapa upaya untuk mengatasi mewabahnya virus demam berdarah.
Salah satunya adalah mendorong juru pemantau jentik atau jumantik turun ke lapangan, terutama ke daerah yang rawan virus demam berdarah.
Sementara di Jakarta, daerah dengan jumlah pasien demam berdarah terbanyak adalah Jakarta Selatan.
Pemprov DKI juga memastikan biaya pengobatan setiap pasien demam berdarah yang berobat di RSUD ditanggung oleh Pemprov DKI.
Adapun upaya yang dilakukan Pemprov, selama ini kita mendorong Jumantik untuk terus ke lapangan, petugas kita dari
Kelurahan, dari kecamatan, RT, RW, turun ke lapangan untuk mendorong agar warga berjaga dan memeriksa lingkungan. Yang kedua, bagi
Semua yang merasakan tanda-tanda seperti demam berdarah jangan dianggap enteng. Langsung datangi puskesmas, periksakan diri, dan jangan ditunda.